Kamu gak sedih permintaan bapak kamu gak turuti?
Bapakmu iki dari kemarin.
Ngebujukin ibu terus.
Supaya bisa membawa sofa kesayangan suamimu itu loh.
Udah lama, kasih aja ke Eyang.
Di galeri papa kan masih banyak lagi.
Aduh, Bapak, bagus-bagus semua barangnya.
Aduh, luar biasa.
Aku mau coba duduk sini, Pak. Bapak mau duduk.
bapak mau duduk
Udah toh, Mbok, jangan malu-maluin gitu, Pak.
Mas berhenti toh, Pak.
Iki jenenge apa?
Bapak iki kok sofa.
Ini tuh sofa pemberian dari temannya Mas Jaki.
Baik banget ya temennya ya.
Boleh nggak Sophia ini buat Papa?
Kontainer sudah saya siapkan, Bos, besok.
Sudah siap, Bos.
Jadi kita akan kirim lagi ke Jepang, Bos.
Itu dia, makanya kan gue sengaja jauh-jauh ke sini tuh gue mau lihat kontainernya berangkat.
Kira-kira jam berapa tuh kontainer?
Jam 9, Pak.
jam sembilan pagi kita udah berangkat
Jam 9 pagi berangkat.
Berarti gue jam 7 pagi udah harus siap ya?
Bos bangunnya jangan pagi-pagi, Bos.
Bos kan malam ini masih capek, Bos.
Mendingan saya yang bangunin bos jam 8 pagi.
Pokoknya semuanya saya akan urus, Bos.
Sebelum berangkat, Bos.
Iki di album ini, aduh.
Ingat Sophia si Jaki, Bu.
Allah.
gak tau yang mikirin apa
Pak.
Kira mikirin opo.
Foto.
Taunya mikirin Sofia.
Bukan Sofia, Pak.
Sofa itu yang punya Zaki, Pak.
Lantas kalau Bapak kepengen punya sofa itu.
Mbok ya minta toh sama Zaki.
Jangan minta sama Nurul.
Bu, si Jaki itu pengusaha hebat.
Kalau satu saja Sopianya hilang.
Pasti dia nggak tahu.
Juga kita nggak tahu.
Kapan dia pulang.
Apa kita harus menunggu sampai dia pulang?
Lah, kalau memang harus begitu.
Mau minta paksa.
Kenapa sih?
Aku lihat dari tadi Bapak cemberut aja.
Bapak ada masalah?
Ah, kamu.
Itu nggak sedih kok.
kamu itu gak sedih kok
Besok bapak sama ibu mau pulang kok.
emang besok bapak sama ibu mau pulang kok
Ya sedih lah, Pak.
Tapi kan Nurul nggak bisa ikut ke kampung.
Bukan itu maksud Bapak.
Kamu gak sedih?
Permintaan bapak kamu gak turuti.
Iku lho, Nduk.
Ngebujukin ibu terus.
Sofa kesayangan suamimu itu loh.
Sofa itu sebaik-baiknya.
Barang suami kamu itu barang kamu juga.
Kalau sofa itu diminta bapak kamu.
Kalau barangnya satu aja hilang, percaya Bapak.
Wong dia kaya raya kok.
Emang Bapak mau bawa pakai apa?
Eh, Bapak ke sini pakai mobil bak.
Ya nanti Bapak bawa pulang pakai mobil bak.
Begitu-begitu mobil itu udah ngangkut puluhan kambing, Duk.
Kalau sofanya saya hadiahkan buat Bapak.
Biar tahu rasa dia.
Gimana, udah siap semua?
Aduh.
Ini.
bang haluk nel bearing
bang ofan kenang
calon kembangin gua lagi
orang gua kemana sih
Kamu Pak ya.
Iya.
Belajar yang rajin ya, biar pintar.
Yang pulang yo.
Salam sama Jaki.
Terima kasih, Lili.
Ati nu kutu kuyang.
Dadah. Dadah.
Biar ono.
Sono. Tuh. Iku apa to, Pak?
Wah, barang mahal.
Bagus ya, Bu?
Sofia itu apa? Sofa.